Kata Dato Halim, sholat itu tidak menghadap kiblat.
Melainkan menghadap Allah.
Betul, sholat memang menghadapkan diri kita kepada Gusti Allah.
Tetapi di dalam sholat juga terdapat rukunnya.
Dan di dalam Al-Quran jelas dikatakan.
Hadapkanlah dirimu menghadap ke Baitullah.
Ke arah Mekah, ke arah Ka'bah.
Bapak, Gendis kabur.
Biar aku mencarinya.
Aku punya rencana untuk Gendis.
Iya.

Hantunya Mas Sahid, Sam.
Aduh, aduh, aduh ya Allah. Ayo, ayo, ayo, ayo.
Napak tapi Sam.
Yang bener, ini Mas Said.
Jadi ini Mas Said bener toh?
Saya bertemu dengan Sunan Bonang.
Bonang yang merawat saya dan menjaga saya.
Paman bagaimana keadaannya? Baik.
Kita sepertinya harus segera kembali ke Kadipaten.
Di sana terjadi kerusuhan.
Kita harus segera bertindak, Paman.
Kami permisi, Pak.
Iya, Kanjeng Sunan.
Tole mau pergi.
Kalau mau pergi, pergi saja.
Gendut.
Ya Allah, Gendis, tolong, Nak.
Emangnya aku ini pembantumu apa?
Ya udah, kalau nggak mau bantuin ibu.
Jangan diberantakin begini.
Lawan lagi ya.
Biar aku yang bantu.
Daripada kamu mau menghina ibu.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Sebentar lagi dendam kita akan terbalaskan.
Kita akan mengalahkan mereka bersama-sama.
Sekarang kamu cari tahu keberadaan Bona.
Dengan ilmu terawang.
Kamu tidak bisa menerawang keberadaan Bona.
Kita gunakan cara lain.
Alhamdulillah sudah sampai di kampung lagi.
Dari tadi aku lapar.
Hehehe.
Oh, yang dipikir makan terus kamu itu.
Emang kamu gak lapar toh, Sam?
Ya lapar, sama.
Ya sama aja.
Tapi auratnya dibiarkan terbuka.
Walah, kenapa itu orang-orang sholatnya
Tidak menghadap kiblat, melainkan.
Menghadap Allah. Ngerti sampean?
Betul, sholat memang.
Menghadapkan diri kita kepada.
Gusti Allah. Tetapi
Di dalam sholat juga terdapat.
Rukunnya. Dan di dalam
Dikatakan bahwa hadapkanlah.
Dirimu menghadap ke Baitullah.
Ke arah Mekah.
Ke arah Ka'bah.
Yang kita kenal sebagai
Ke arah kiblat.
Lah ini bapak mau sholat tapi bajunya kok.
Kayak begini, aduh, aduh, aduh, aduh, Pak.
Itu loh, auratnya kelihatan.
Udelnya itu pusernya.
Eh, sholat itu urusan akhirat.
Jadi sedikit mungkin membawa urusan.
Pak, kadang kala.
Pada saat kita mau bertemu.
Menggunakan pakaian yang kita miliki.
Pada saat kita menghadap.
Di saat kita sholat.
Di situ pun terdapat adab.
Pada saat kau sholat.
Ah, jangan banyak omong sampean.
Ini tempat kami.
Pak, Pak, Pak, Pak, bangun, Pak.
Bangun, bangun, Pak ya.
Maaf ya, Pak.
Sekarang di mana?
Rumah Datuk Halim.
Di sebelah sana.
Sebelah sana Kisanak.
Pak, mari Pak. Maaf ya.
Pada ndak denger apa?
Orang ngasih salam kok malah nggak dijawab.
Mau apa kalian kemari?
Apa yang kau ajarkan.
Kepada warga di sini.
Dengan syariat Islam.
Justru apa yang saya ajarkan.
Itulah Islam yang sebenarnya.
Jika Tuan ingin belajar.
Keluar dari sini.
Keluar.
Untuk semua penyakit.
Jadi orang yang